Dengan urusan keluarganya juga. Namun yang jelas, Om tidak akan tinggal diam dengan fitnah yang mereka lakukan kepada kita.
Terima kasih, Chandra.
Insya Allah, Tante.
Ya udah, cocok pokoknya.
Kandidat luar biasa.
Kamu udah ada kabar belum dari Reva?
Buat ngebujukin papanya.
Papinya Reva tuh berubah pikiran ya, Boy.
Meskipun Reva hari ini nggak jadi datang, Pa.
Bukan berarti hari ini kiamat, Pa.
Dan papa juga jangan mikir.
Kalau Boy itu gak bakalan jadian sama Reva.
Papa tenang aja.
Kita ngalir aja dulu, Pa.
Kan masih lama juga, Pa.
Papa tahu itu.
Tapi ini masalah harga diri.
Papa di depan mama kamu.
Papa bisa dijatuh jatuhin.
Ya ini sih juga salah papa.
Waktu itu kan papa yang ngotot sama mama.
Pengen bersaing lah, pengen apalah.
Mama kan waktu itu gak mau.
Ya juga sih.
Tapi kenapa juga ya, Pak?
Reva tuh pakai gak ngizinin segala.
Ya udahlah kalau gitu.
Kalau di luar stres lihat mama.
Ngomong salah-salah terus. Punten ya.
Ada rencana jalan-jalan ke mana, Teh Anis?
Ya kalau tidak ada bisa meren jalan-jalan.
Mau ke pasar dulu belanja bulanan. Wah.
Ya sudah tuh kalau begitu tidak apa-apa.
Beautiful di jalan ya.
Ya, Teh Anis, sampai ketemu ya.
Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abah.
Abah teleponan sama.
Temen Abah.
Sementara saya teh suka nasihatin si Eneng.
Saya suka marah-marah kalau si Kemot juga ketahuan bohong.
Alah ya cobaan.
Abah, pokoknya Neng mah gak mau kalau misalkan Abah itu deket-deket sama perempuan.
Atuh Neng, kenamanya juga temen, Neng.
Teman mah boleh saja tuh berteman mah ke mana juga.
Iya, awalnya temen, lama-lama deket.
Tambah deket pacaran, udah pacaran terus nikah.
Mau pokoknya.
Belum tentu lah.
Pokoknya Neng gak mau kalau sampai Abah nikah lagi.
Mama. Aduh, Mama Mondi makin penasaran sih, Ma.
Teman mama tuh sebenarnya kayak gimana sih orangnya?
Ntar juga kamu kenal sama dia lah.
Ya abis Mondi udah penasaran banget.
Sebenarnya tuh temen yang suka sama mama, yang mama suka ini orangnya kayak gimana, bentuknya tuh kayak gimana sih?
Kamu tuh gimana sih ya, bentuknya kayak manusia lah.
Udah aja senyum terus.
Godain mama, mama mau siap-siap mau ke pasar.
Silakan, Mbak, nyari apa?
Saya mau cari buku resep-resep makanan. Kemarin.
Coba yang ini, Mbak.
Emang.
Pertandingan final antara Chandra dan Boy.
Ternyata itu settingan.
Agar nama mereka naik dan mereka sama-sama melatih di dojo yang sama.
Berarti yang daftar ntar banyak dong di dojo.
Gue juga heran.
Zaman sekarang ini semuanya serba settingan, kacau.
Emang bener tuh.
Mas, mas, yang tabloid itu masih ada nggak?
Oh, ada, Mak.
Nah, yang ini, Mbak.
Harganya 20.000, Mbak.
Ini sama ini jadi berapa?
40. Ini, Pak. Oh ya.
Chandra, kamu harus lihat ini.
Kurang ajar banget ini.
Ini namanya fitnah.
Dan ini nggak bisa dibiarin.
Ini harus dibicarain sama Om Jun dan juga Boy.
Sekarang juga kita ke Dojo Macan Putih.
Wah, Om harus tuntut itu tabloid.
Beritanya tidak benar.
Harusnya mereka tidak menyebarkan berita seperti ini.
Iya om, saya setuju om.
Tapi kita harus bicara dulu sama Boy.
Boy, ada masalah di sini, Boy.
Chandra barusan datang.
Dia membawa tabloid.
Isinya memfitnah Chandra dan Boy.
Dalam pertandingan final MMA kemarin tuh.
Katanya itu settingan untuk mencari keuntungan.
Kok bisa gitu, Om?
Mereka dapat kabar dari mana, Om?
Ya belum tahu, Boy.
Seharusnya Boy ke sini.
Kita membicarakan itu bersama.
Karena menyangkut dojo.
Macan putih juga kan?
Kebetulan Chandra masih ada di sini.
Kalau sekarang sih.
Soalnya sekarang boy lagi sibuk.
Ngurusin anniversary wedding.
Papa aku sama mama aku.
Oh, Om juga diundang tuh.
Kalau gitu Om sekalian ajak.
Bang Chandra aja.
Chan, diundang sama Boy.
Wedding anniversary orang tuanya, gimana?
Yaudah, Om, oke.
Katanya oke, dia mau datang.
Kalau gitu sampai ketemu ya, Om ya.
Urusan tabloid kita pending besok saja.
Karena Boy juga gak ada kan.
Boy lagi sibuk dengan urusan keluarganya juga.
Namun yang jelas.
Om tidak akan tinggal diam.
Fitnah yang mereka lakukan kepada kita.
Terima kasih, Chandra.
Kamu jemput aku kan?
Iyalah aku yang jemput kamu yang.
Kamu kan belum tahu rumah aku di mana.
Nanti kamu pakai gaun gak ke sana?
Enggak lah, bukan aku banget kok pakai gaun.
Nanti aja aku pakai gaun itu kalau aku nikah.
Emang mau nikah sama siapa sih? Ya?
Kamu juga emang cocokan pakai wearpack balap.
Tahu ah.
Sama kambing bukan sama aku dong berarti.
Udah ah, malah bercanda mulu.
Ntar jemput ya.
Nanti aku jemput ya, sayang.